Jajaran Menteri Kabinet Kerja di bawah kepemimpinannya harus berfokus pada hasil kerja.
Hal ini disampaikan Menteri ataupun maksudkan Presiden Joko Widodo saat membuka sidang Kabinet Paripurna Kamis pagi.
Presiden Joko Widodo kembali meminta semua kementerian untuk segera menyederhanakan peraturan yang berbelit dan koordinasi yang panjang.
Jokowi juga menekankan agar setiap kementerian dan lembaga wajib mengendalikan anggarannya dan membuat program yang dirasakan langsung oleh masyarakat luas.
Presiden Jokowi juga menekankan pejabat menteri dan jajarannya mengedepankan politik kerja. Ingin saya sampaikan bahwa politik kita adalah
Politik kerja, politik kerja. Jangan, bukan politik rencana, bukan politik wacana, tapi politik kerja. Fokus pada apa yang sudah direncanakan agar terlaksana di lapangan, bisa terwujud, bisa bermanfaat bagi rakyat.